Petugas Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali dan anggota kepolisian wilayah bandara Jumat siang.
Mengamankan puluhan perempuan asal Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur.
Diduga mereka menjadi korban perdagangan manusia atau human trafficking.
Sebanyak 30 perempuan asal Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur ini.
Langsung dibawa ke kantor kepolisian wilayah Bandara KP3 Ngurah Rai, Bali.
Mereka diamankan saat transit di Bandara Internasional Ngurah Rai Bali dan akan menuju Jakarta.
Hal ini dilakukan setelah polisi dan petugas bandara mendapat laporan dari komunitas warga NTT di Bali.
Bahwa terdapat puluhan perempuan yang akan diterbangkan ke Jakarta.
Tanpa dilengkapi dokumen resmi dari pemerintah.
Kepada petugas, sejumlah perempuan ini mengaku dijanjikan pekerjaan.
Sebagai pembantu rumah tangga dan pengasuh bayi.
Berhubung karena dibilangnya mereka ini ilegal
Jadi dokumen mereka tidak dilengkapi dengan dokumen yang sah oleh pemerintah. Ya, dengan
Apa itu, Bu?
Dokumen apa terkait?
Dokumen ya terkait yang ini kan berarti kalau yang legal itu kan harus dari Depnaker ya.
Dari Pemda setempat itu kan paling tidak adalah terdaftar di sana.
Tapi ini mereka tidak ada satu dokumen yang menjanjikan atau mengikat mereka.
Terus mula-mulanya kita sendiri yang pergi nyari stafnya itu untuk ke Jakarta gitu.
Cari kerja. Terus kita ada 30 orang. Terus duanya ditunda, cancel masalah KTP.
Lantaran belum memiliki dokumen resmi dari Dinas Tenaga Kerja dari daerah asal.
Puluhan perempuan tersebut tidak bisa melanjutkan penerbangan ke Jakarta.
Nandang Risa Deastika, Denpasar, Bali.